Sementara itu, Ketua Umum Partai Demokrat Agus Harimurti Yudhoyono mengatakan telah melakukan komunikasi dan silaturahmi dengan sejumlah partai politik untuk menjajaki koalisi dalam Pilpres 2024.
AHY memastikan peta koalisi Partai Demokrat akan semakin terang di awal tahun 2024.
Ini dikatakan Agus Harimurti setelah melantik pengurus DPD Partai Demokrat Sumatera Utara di Hotel Santika Medan, Sumatera Utara hari Kamis.
Perolehan suara Partai Demokrat pada pemilu 2019 sebanyak 9% membuat pihaknya harus berkoalisi dengan partai politik lain untuk bisa mengusung pasangan calon presiden dan wakil presiden.
Berkomunikasi dan berhubungan baik ya, silaturahmi dengan partai-partai politik lainnya. Siapa pun, termasuk tokoh-tokoh politik lainnya. Mengapa? Karena kita ingin terus menjajaki kemungkinan-kemungkinan. Kita tahu Demokrat harus melakukan upaya-upaya untuk membangun koalisi jika ingin mengikuti kontestasi pemilihan presiden.
2024. Itu masih sangat cair, teman-teman. Kita ikuti saja terus ya, karena saya yakin bulan-bulan ke depan sampai dengan akhir tahun 2022 ini, terlebih di fase-fase awal 2023, mungkin sudah semakin terang lagi peta koalisi seperti apa.